Video sejumlah emak-emak sosialita asik berjoget tanpa protokol kesehatan ini viral di media sosial.
Acara diketahui berlangsung di sebuah hotel di Watampone, Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan, Rabu 14 Oktober lalu.
Di mana disebutkan sebagai acara ulang tahun sebuah komunitas.
Pemandu acara memanggil para peserta untuk beradu joget, disaksikan para tamu lainnya.
Para tamu dinilai melanggar protokol kesehatan karena tidak menjaga jarak dan tidak menggunakan masker.
Di media sosial, video ini pun mendapat banyak kecaman dari publik karena dianggap berlebihan dan tidak memperhatikan dampak di masa pandemi saat ini.
Tim Satgas Percepatan Penanganan COVID-19 Kabupaten Bone membenarkan adanya pelanggaran para tamu hotel yang menggelar acara saat itu.
Pihaknya telah menyerahkan prosesnya ke kepolisian.
Sebuah komunitas melaksanakan acara ulang tahun. Itu kejadiannya kalau tidak salah tanggal 14 Oktober kemarin di salah satu hotel.
Sebenarnya pihak hotel itu sudah menyampaikan persyaratannya dalam mematuhi protokol kesehatan.
Seorang warga Kelurahan Gandean, Jebres, Solo, Jawa Tengah yang terkonfirmasi positif COVID-19 memilih tinggal di gedung olahraga sendirian daripada dibawa ke rumah sakit.
sebelumnya dikeluarkan ke rumah sakit
Sebelumnya gedung ini juga menjadi tempat karantina dari klaster keluarga di Gandean, di mana dua warga dinyatakan positif.
Satu pasien telah dibawa ke rumah sakit, sementara seorang lagi memilih tinggal di gedung olahraga.
Sambil menunggu Satgas COVID-19 menjemput, warga berinisiatif melakukan penyemprotan disinfektan di Gedung Olahraga Pancasila.
Serta memberikan makanan untuk tetangganya tersebut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.